Seorang warga penumpang ojek online meninggal dunia setelah terjatuh dari sepeda motor yang
Ditumpanginya di Jalan Cipinang Muara, Duren Sawit, Jakarta Timur, Sabtu sore. Pengemudi ojek
Yang panik melihat penumpangnya terjatuh berhenti dan berupaya melakukan pertolongan dengan dibantu.
Warga. Menurut pengemudi ojek online, diduga pria parubaya yang meminta diantar ke klinik ini.
Sudah tidak sadarkan diri pada saat berada di atas kendaraan. Tiba-tiba dia nyamperin.
Minta tolong dong Pak, anterin saya ke Klinik Indah. Saya kan orang luar nggak tahu. Saya nanya dong sama teman, Bang, Klinik Indah sebelah mana? Udah naiknya ke atas nanti belok ke kanan. Saya anterin. Pelan-pelan, pelan-pelan, tiba-tiba jatuh di sini. Saya kaget. Jasad korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Jakarta Pusat guna dilakukan otopsi. Sementara
Pengemudi dimintai keterangan oleh petugas kepolisian Polsek Durensawit.